Aksi buruh yang melakukan demonstrasi dan menduduki ruang kerja Gubernur Banten Wahidin Halim berbuntut panjang.
Wahidin Halim berencana mengadukan kejadian ini kepada Presiden Joko Widodo.
Tidak hanya itu, ia juga telah mencopot Kepala Satuan Polisi Pamong Praja Banten dari jabatannya.
Rekaman video yang menunjukkan sejumlah anggota Serikat Buruh menduduki ruang kerja Gubernur Banten Wahidin Halim.
Di kawasan pusat pemerintahan Provinsi Banten di Kota Serang pada Rabu 22 Desember lalu.
Beredar luas di media sosial.
Mereka tampak menduduki kursi yang biasa digunakan Wahidin dan melakukan swafoto dengan berbagai gaya.
Sebagian buruh lain ada yang duduk di sofa di ruangan bekas wali kota Tangerang ini.
Peristiwa penggerudukan oleh massa buruh ini disesalkan Wahidin Halim.
Ia pun menyerahkan kasus aksi buruh yang menerobos.
Masuk ruang kerjanya kepada pihak kepolisian.
Selain itu, Wahidin juga akan mengadukan kejadian ini kepada Presiden Joko Widodo.
Politikus Demokrat ini beralasan perlu melaporkan peristiwa tersebut karena bisa membuat para kepala daerah terintimidasi saat mengambil sebuah keputusan.
Buntut dari pendudukan kantor Gubernur Banten ini, Kepala Satuan Polisi Pamong Praja Provinsi Banten, Agus Supriyadi.
Dicopot dari jabatannya.
Saya menyesalkan tindakan buruh masuk ke dalam ruangan itu kan.
Itu berarti tidak ada upaya untuk mempertahankan atau melindungi.
Saya bayang kalau saya ada di situ mungkin menjadi lain.